Kebakaran melanda lantai 2 gedung cyber di Jalan Kuningan Barat, Mampang, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Para pekerja yang panik berhamburan menyelamatkan diri.
Kebakaran diduga terjadi di lantai 2 gedung yang dijadikan ruang server.
Dua orang dilaporkan meninggal dunia dalam peristiwa ini, sementara dua lainnya masih dalam penanganan medis.
Hingga Kamis sore petugas damkar masih melakukan penyisiran titik api sambil mencari korban lainnya.
Sebabnya karena server bakar, Pak.
Server apa ya Bang ya?
Buah teknisi, Pak.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah ada jurnalis Transmedia Badru Zamal di Rumah Sakit Umum Daerah Mampang, Jakarta Selatan.
Selamat sore, Badru.
Saya ingin update dulu tadi bagaimana upaya pemadaman yang Anda pantau sebelum Anda memantau korban yang saat ini berada di Rumah Sakit Umum Daerah Mampang kalau saya tidak salah.
Ya, sebelumnya peristiwa kebakaran terjadi di gedung cyber lantai 2 yang dijadikan tempat penyimpanan server.
Sebanyak 22 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kejadian untuk memadamkan api.
Yang berada di lantai 2 gedung tersebut.
Dan jumlah personil sendiri yang terjunkan mencapai 140 personil untuk memadamkan api yang ada di lantai dua.
Badru, apa yang berlangsung saat ini di belakang Anda?
Upaya apa yang dilakukan?
Apakah penyisiran pencarian yang diduga korban atau memang masih upaya pemadaman api?
Ya, untuk proses pemadaman api sendiri saat ini sudah selesai.
Dan saat ini di belakang saya sudah
Sejumlah beberapa karyawan sudah diperbolehkan masuk kembali ke dalam gedung untuk mengambil barang-barang mereka yang tertinggal di dalam gedung.
Informasi terkini atau sementara Badru, sudahkah diperoleh apa yang menyebabkan terjadinya kebakaran di gedung cyber ini?
Ya, untuk proses.
Untuk penyebab kebakaran sendiri hingga saat ini masih dugaan awal terjadinya konsleting listrik di lantai 2 gedung.
Yang merupakan tempat penyimpanan server, Ferdi.
Tugas sendiri saat ini sudah mulai beralih meninggalkan gedung cyber.
Dampaknya apa Badru kalau kebakaran di bagian server ini?
Ya, untuk dampaknya sendiri hingga saat ini pihak gedung sendiri belum memberikan keterangan resmi kepada teman-teman media.
Dan kita juga masih menunggu keterangan dampak apa yang dapat dirasakan ketika ruang server tersebut terbakar.
Terakhir untuk korban.
Yang terdampak ini juga ada yang meninggal dunia kabarnya.
Bisa diupdate yang terbaru, berapa orang yang saat ini dirawat dan yang meninggal dunia?
Ya, untuk korban sendiri berjumlah 3 orang.
Mana satu orang yang belum diketahui identitasnya dalam keadaan tidak sadarkan diri.
Untuk korban meninggal sendiri berjumlah 2 orang.
Di mana merupakan korban adalah teknisi dari gedung.
Oke, kita tunggu Badru bagaimana hasil penyelidikan nanti dari.
Pihak terkait untuk memastikan apa yang menjadi penyebab kebakaran dan juga dampaknya terhadap korban atau orang-orang yang berada di gedung cyber.
Jurnalis Transmedia Badru Zamal melaporkan dari kawasan Gedung Cyber Jakarta Selatan.